Saya pikir Haikal itu tipikal anak yang tidak mementingkan dirinya sendiri. Makanya dia mendukung.
Dodot untuk menjadi ketua santri. Gitu-gitu kan Haikal tuh setia kawan loh. Tapi kan dia punya masa depan, Pak Ustadz. Ya.
Sabar, Pak De, sabar.
Haikal itu menurut saya menyadari bahwa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Santriwan santriwati semuanya, sebelum acara kampanye atau pembukaan kampanye dimulai, Ustadz.
Punya pesan pantun buat kalian. Silakan. Kecaringin lewatnya rumpin. Cakep. Lihat kancil di atas.
Tanah. Cakep. Kalau ingin jadi pemimpin, Jadilah pemimpin yang adil dan amanah. Cakep. Cakep.
Baik, kalau begitu.
Langsung aja kepada calon ketua santri ya. Kalian sekarang boleh berkampanye apa saja agar.
Besok di hari pencoblosan banyak yang mendukung kalian ya. Untuk yang pertama, kami persilakan.
Kepada Sobri maju ke depan untuk berkampanye. Sobri. Tepuk tangannya mana untuk Sobri?
Kalau kalian semua.
Ini saya, kalian semua kalau mau makan tinggal ke dapur.
Pasti makanan semua udah siap. Ya masa makanan di toilet, ya di dapur lah. Sebentar, sebentar.
Sebentar. Sobri pasti belum selesai untuk menjelaskan penjelasannya. Sobri, coba selesaikan.
Baik, bakalan saya selesaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Bukan selesaikan pamit, selesaikan kampanyenya. Kata Ustaz diselesaikan, udah saya selesaikan.
Duduk, duduk, duduk, duduk, duduk. Aduh, ampun deh. Ya sudah, yang selanjutnya silakan untuk Dodot, silakan. Ya. Ya. Tepuk tangan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jika saya terpilih jadi ketua, saya akan membuat kartu yang kalian tunggu-tunggu. Kartu apa tuh? Kartu apa tuh, Dot?
Kartu ini namanya KIS, kartu izin santri. Jadi kalau kalian mau keluar pesantren, masuk.
Pesantren, tinggal tunjukin kartunya ke Pasrikiti, pasti boleh keluar.
Perhatian untuk seluruh calon ketua ya, termasuk kamu juga, Dot. Kamu kalau membuat
Program atau membuat inovasi dalam pondok pesantren Kunanta harus sesuai dengan peraturan yang
Berlaku. Nah, masalah kartu izin santri yang tadi Ustadz Musa nggak izinin ya. Jadi tetap kalian kalau
Mau keluar dari pondok pesantren Kunanta harus.
Ustadz Musa dulu ya. Ya, nggak jadi dukung Dodot dong. Ya. Jangan dong. Aduh. Ya udah, nanti dicari lagi ya inovasi-inovasi yang lain. Duduk dulu, Dodot. Aduh.
Yang berikutnya Haikal ya. Kita untuk Haikal. Silakan Haikal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau Haikal mau undur diri dari kampanye ini, Haikal nggak mau jadi calon ketua.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mundur, eh? Gak boleh. Kamu terus maju. Hah? Kamu harus jadi pemimpin. Kamu pasti bisa. Kamu sanggup.
Hah? Tapi Haikal mendingan dukung Dodot aja.
Kapan lagi jadi pemimpin? Kamu harus jadi pemimpin.
Kayaknya lebih pantas Dodot aja dia yang jadi ketua, Pak. Dia Haikal dukung Dodot aja deh. Kenapa kamu lebih
Bisa, kamu lebih sanggup. Ya.
Pak De, begini begini, Pak De.
Kalau mau ada yang dibicarakan secara pribadi antara Pak dengan Haikal, bisa dibicarakan mungkin di luar dari.
Aula ini sebab kita masih mau lanjut nih acaranya ya. Iya. Enggak, Pak Ustadz, ini Haikal mau langsung ngomong.
Pak De.
Silakan ya. Ya. Ya, berikutnya Butet silakan. Ya, silakan. Butet. Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh, kawan-kawan semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau Butet terpilih.
Menjadi ketua santri, Butet akan ajarkan kalian silat. Wah, bagus ini. Mantap, mantap. Butet berjanji.
Akan menyiapkan semua keperluan dan mengajarkan kalian teknik dasar sampai teknik yang terakhir.
Dengan begitu, Butet pun ingin kalian pilih Butet ya, kawan-kawan. Kalau begitu, wassalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tepuk tangan.
Semuanya untuk para calon ketua santri.
Alhamdulillahirobbilalamin, santriwan dan santriwati, akhirnya acara pembukaan kampanye.
Pilkantri hari ini berjalan dengan lancar. Alhamdulillah.
Nah, kalian pasti sudah punya pilihan kan ya? Nanti akan milih siapa di antara kandidat ini?
Nah, yang penting jangan sampai gol. Iya dong, masa belum tahu siap mau pilih siapa?
Pasti udah pada tahu kan mau pilih siapa? Pilih Sobri. Pasti pilih Dodot lah. Pasti pilih Butet lah. Ya, mungkin Ustadz ada yang
Mau ditambahkan? Kalau saya sih ya sependapatlah dengan Ustazah Abel. Cuma mungkin saya mau ada pantun.
Sedikit aja. Oh iya, silakan Ustaz Musa. Ada gajah lebar kupingnya. Cakep. Itu kayu jati kesukaan saya. Cakep.
Yang menjadi pemimpinnya. Cakep. Tetap Ustazah Abel di hati saya.
Sebatas ungkapan aja ya, ya diambil hati ya. Tambahkan Ustadz Ridwan. Baik, Ustadz cuma ingin berpesan.
Kepada siapa pun nanti yang terpilih menjadi ketua santri, kalian contohlah seperti Rasulullah.
Shallallahu Alaihi Wasallam. Apa empat sifat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang wajib?
Kalian contoh. Pertama sidik, amanah.
Tablik fatona. Ya itu aja sih dari Ustadz. Mungkin Ustadz Muhtar ada yang ingin.
Disampaikan untuk menutup pertemuan ini, kita sama-sama membaca hamdalah.
Demikian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Persiapan buat pilkada mah.
Pakde, Pakde.
Kenapa sih Pak De tuh murung aja?
Kayak burung susah bertelur.
Haikal itu kan punya potensi jadi pemimpin, Pak Ustadz.
Oh, mungkin gini kali Pak de ya.
Mungkin saya pikir Haikal itu tipikal anak yang tidak mementingkan dirinya sendiri.
Makanya dia mendukung Dodot untuk menjadi ketua santri.
Gitu-gitu kan Haikal tuh setia kawan loh.
Tapi kan dia punya masa depan, Pak Ustadz. Ya.
Jadi gini Pak De ya.
Haikal itu menurut saya menyadari bahwa.
Dia itu tidak memiliki potensi untuk menjadi seorang pemimpin.
Nah, kan ada hadis Bukhari.
Apabila suatu urusan diserahkan kepada suatu kaum yang bukan ahlinya.
Maka tunggulah kehancuran itu.
Nah, Haikal bukan hanya mengerti hadisnya.
Tapi sungguh sudah menjalankannya, Pak De.
Pakde mah gitu ih.
Bukan dengerin malah teriak-teriak.
Sampai pura-pura main gendang lagi begini begini.
Udah sering ini main gitar.
Ya udah pada yang sabar ya.
Pakde kenapa sih Pakde? Pakde sabar ya.
Ustadz Mulia yang santun.
Eh, Pakde, jangan.
Coba tengok ke bawah dulu.
Nengok bawah.
Ngapain saya mesti lihat ke bawah?
Lihat ke bawah.
Jangan kata berkata-kata.
Ini tengok aja dulu.
Lihat di bawah.
Apa sih kaki saya?
Lagian Pak De udah tahu ada kursi di situ.
Kaki pakai dimasuk masukin ke bawah.
Pakde, buka dulu sendalnya, saya mau.
Tuh, liatin tuh.
Emang udah hitam dari sananya, Pak De.
Kayak lengkuas cabut dari tanah ya.
Oh ya udah gini aja.
Pakde bawa aja ke UKS.
Di ruang UKS itu ada kotak P3K.
Nah, di dalam kotak P3K itu ada obat merah.
Pasrikiti sebelah sana deh.
Karena saya yang berbuat, saya harus bertanggung jawab.
Hati ya. Ayo.
Malam ini ada jadwal patroli.
Oh, duluan ya. Astagfirullahalazim, ya Allah. Ya Allah. Ya.
astagfirullahaladzim ya allah
Maaf.
ya maaf pak d
usah usah pak d